Luhut menambahkan nantinya ke-18 negara yang mendapatkan akses masuk Indonesia ini merupakan negara yang sudah memasuki zona aman dalam penanganan COVID-19 dan akan diumumkan melalui surat edaran dari Kemendagri.
Belanjanya lupa, begitu balik, aduh utangnya banyak gitu.
Pak Masum, dulu pernah ada apa kejadian kehilangan anak ya Pak?
Bagaimana misalnya anak anak kita bisa membudayakan pakai masker secara terus menerus.
Dan secara pribadi memang kalau bicara pribadi saya kira tidak ada masalah.
Mobil patroli menyisir sejumlah wilayah di kawasan Jakarta Selatan pada Minggu siang.
Nah, pemerintah punya salah satunya adalah tentu kita sedang mulai dengan RCEP.
Memang ini benar-benar yang kami lihat dari kepala mata kami sendiri.
Yang harus kemudian dipikirkan.
Fikri dan dua relawan Mercy lainnya.
Bunganya yang cantik dan penuh warna memang menjadi primadona bagi para penggemarnya untuk menghiasi taman atau halaman rumah dengan anggrek.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini?
Ya, kita sampai saat ini tidak menutup kemungkinan ya orang dewasa untuk terinfeksi atau tertular hepatitis akut berat ini.
Isolasi sosial dan kematian awal di antara lebih dari 2.000 orang dewasa.
Mas Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Mas Sandiaga Uno. Selamat malam.
Suasana Jepang begitu terasa.
Dibandingkan mereka yang tidak minum air es.
Of view. What they should also be doing is actually looking at that person and
Karmel Mursalim, Angga Cita Kesuma, Jakarta.
Biasa pada umumnya, seorang artis akan menggunakan barang fashion yang mereka punya.
Itu juga terkait program utama Prabowo Gibran, makan siang gratis ya.
Di mana air akan masuk ke ruang pembakaran.
Kalau menyebarnya luas, ya satu jalan kemoterapi.
Ya mungkin udah cocok di lidahnya ya.
Ini harus kembali kepada basis dari bisnisnya itu sendiri.
Kemudian lakukan gerakan butterfly.
Serta asam lambung dan sakit pada ulu hati. Dokter spesialis penyakit dalam Edward Muliawan menuturkan kadar
Ya, nah inilah COVID ini kan istilahnya masih termasuk penyakit yang baru ya.
Covid itu menyebabkan demand-nya turun.
Least 19 of our ecosystems as
Memang terjadi gap antar wilayah.
Selain makam Syekh Rama Haji Irengan, di objek wisata yang berada di kaki Gunung Ciremai seluas 3 hektar ini,
Dan berikutnya kalau kita lihat lagi dari Lingkaran Survei Indonesia.
DPA, ada yang minta jadi.
Supaya lembab, terus skin barrier-nya dijaga. Nah, itu sih paling yang aku kejar.
Dan bersama-sama dengan tim terpadu tadi, yaitu BPKP, Jamdatun, dan Inspektorat.
Gitu ya. Jadi harapannya minyak bisa agak stabil pergerakannya.
Mereka harus menunggu selama berhari-hari untuk mengantarkan bantuan.
Karena sekali lagi kan yang menjalankan kebijakan ini kan adalah anak-anak kita.
Di mana semuanya bisa terlambat nanti ke depannya. Ketika ada korban
Dengan menghubungi di nomor 112.
Dengan keragaman bentang alam kuno yang telah berevolusi selama miliaran tahun.
Di mana Rafah, pintu-pintu perbatasan yang ada di Rafah antara Mesir dan juga Gaza berada di jalur Gaza Selatan.
Masyarakat yang mau mudik siap-siap.
Have a group of more than 10 people, such as a boot camp, then you do need to pay for a permit, and that's about $1,200 per year. Obviously, have a bigger impact on the environment and the community if you've got groups of 10 or 20 people. Alasan dibalik peraturan Dewan.
Melakukan pemetaannya dan kami melaksanakan kajian itu.
Hal ini juga sebagai pembuktian bila anak seorang petugas keamanan di kantor Pos Yogyakarta.
Rekaman gambar yang diambil pada hari Selasa menunjukkan.
Siapkan saus tomat ala Korea ya bun.
Artinya tiba waktunya untuk berjualan.
Yang akan menghapusnya secara bertahap pada tahun depan.
Nah, itu pengusahanya sudah melihat bahwa mereka akan terproteksi dan sistem value daripada perekonomian, transparansi, fair economy, green economy itu sudah sama.
Karena memang kita makanan sehatnya juga fokusnya ke yang berkebutuhan medis.
Mereka mencari tempat-tempat di mana mereka bisa untuk jauh dari hal-hal yang sifatnya.
Ini yang dua penyebab kematian terbesar.
Tapi kalau mau ke sini jangan terlalu sore ya, sebab tempat yang buka pukul 6 pagi ini sudah tutup sekitar jam 4 sore.
Ada nastar yang dijual Rp170.000 per kilogram.
Karena program sales misalnya dan sebagainya.
Saya percaya kalau bunyi makanan itu kayak psychologically ngasih.
Pemerintah juga mengklaim sebelumnya bahwa pemulihan recovery ekonomi kita berjalan dengan cukup baik.
Jangan menunggu sampai kuning, itu pesannya.
Sangat penting untuk melakukan pemeriksaan.
Pemerintah berencana mengenakan iuran pariwisata kepada penumpang pesawat.